Yang pegang pasar masih keponakan Murad?
Setahu saya masih.
Maaf, Kang. Memangnya kenapa?
Safira lagi ke pasar sendirian.
Katanya mau beli bayam.
Mau belajar masak dari Ce Edo.
Mudah mudahan pasar aman.
Nggak ada copet atau apa.
Sekarang kasih tahu junior kamu di komunitas motor yang lagi menyusup jadi anak buah Agus.
Safira kasih pengawalan.
Tapi jangan sampai tahu.
Sekarang kita harus ke pasar.
Mus lagi ke pasar.
Kata Cecep harus ada pengawalan.
Takut ada copet.
Nitip motor sama Dusta sebentar.
Udah ada yang gantiin saya sama temen temen saya.
Begitu kamu udah jalan, Bapak baru kepikiran.
Mau nitip peda merah.
Kenapa Bapak nggak nelpon?
Kita udah diganti.
Di pasar udah ada orang lain.
Kata Mang Murad, tempat kita sudah ada yang isi.
Berarti hari ini kita resmi jadi pengangguran.
Akang kelihatan udah tua.
Mungkin saya perlu jadi keponakan yang durhaka.
Gak perlu dengerin omongan Mang Murad buat nurutin perintah Kang Cecep.
Sebentar atau masih lama?
Kalau memang garis tangannya sudah waktunya, si Neng bakal nikah.
Rumah ini buat si Neng aja.
Buat modal rumah tangga.
Kita udah kelamaan di sini.
Saya mau Rijal sama Rudy tetap kerja.
Mereka nggak mau, takut, merasa nggak aman.
Mereka akan lebih gak aman kalau mereka nggak mau kerja lagi di parkiran.
Gak tahu, saya nggak lihat. Pendekar tanpa bayangan?
Nggak tahu. Masa kamu gak lihat? Saya diserang dari belakang. Terus dipiting. Nggak bisa nengok, jadi nggak bisa ngeliat.
Terus tulang rusuk saya langsung disikat. Caranya gimana?
Kamu nggak perlu tahu caranya. Itu urusan saya.
Nyedot es teh manisnya jangan sambil ngeliatin aku.
Aku pulang dulu ya.
Besok mau dimasakin apa?
Masak buat akunya kalau kamu lagi nggak kuliah aja, nganterin makannya, terus nemenin makannya.
Kamu mau keluar?
Sekalian panggilin Sukanta.
Dua orang tukang parkir mengundurkan diri. Katanya takut karena ada ancaman.
Yang ngancem orang-orang yang beda.
Sama orang yang saya sebut hulek, tapi badannya nggak hijau.
Jangan suruh bikin kopi aja.
Sukanta suruh beli nasi bungkus.
Kang Murad mau makan.
Yaudah, kita ke tempat makan aja.

Saya suruh tiarap. Saya belum nuduh.
Baru nebak-nebak kemungkinan.
Saya telepon dia.
Kenapa tadi gak nyusul ke rumah sakit?
Rumah sakitnya jauh.
Saya kan pakai angkot.
Begitu sampai sana.
Kalian nanti.
Mau kopi nggak?
Kopinya satu lagi.
Masalah dari jalanan.
Sudah merembet ke parkir.
Sekarang sudah sampai di pasar.
Kejadian pengeroyokan Emen.
Supaya dia sama yang lain pergi dari terminal.
Kang Cecep udah ngasih peringatan soal ini.
Terus kita perlu.
Ngasih tahu Kang Cecep jangan.
Menurut saya perlu.
Yaudah, telepon Kang Cecep.
Kamu aja yang nelpon.
Saya nggak berani.
Aku.
Sampai jumpa.